Lumayan lancar begitu bagi Anda yang akan melakukan aktivitas di pagi hari ini.
Untuk berlibur begitu, terutama yang ke arah Bandung.
Tadi di Cikampek juga ada sedikit tersendat begitu.
Karena adanya longsor ya yang terjadi beberapa waktu yang lalu.
Sekitar 1 jam 17 menit untuk area di situ saja ya Iqbal ya saat ini.
Namun jika Anda hanya akan berjalan-jalan di sekitar Jakarta saja,
Sampai dengan saat ini Jakarta lengang.
Nah, ini bicara tentang jalan tol dari arah Jakarta menuju ke arah Cikampek.
Tadi kan ada terkait dengan adanya longsor begitu.
Dan ini jalan tol Jakarta Cikampek ambles sekitar 10 meter.
Di bahu dan lajur paling kiri di kilometer 17.400 sekitar Tambun, Bekasi, Jawa Barat.
Meski tidak ada korban jiwa, kemacetan tidak terhindarkan dari arah Jakarta menuju Bekasi.
Jalan tol di kilometer 17.400 amblas pada Jumat malam.
Dan mengakibatkan kemacetan panjang arah Cikampek.
Untuk menghindari kecelakaan, petugas Jasa Marga memasang rambu di jalur 1.
Kerusakan jalan ini terjadi bersama dengan
Libur akhir pekan panjang karena bersama dengan libur Hari Maulid Nabi Muhammad.
Salah satu jalur wisata yang sangat padat di tiap akhir pekan adalah jalur menuju Puncak Bogor.
Lalu bagaimana kondisi lalu lintas yang ada di sana?
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Arman Helmi.
Ya, selamat pagi Arman. Bagaimana kondisi lalu lintas di sana saat ini?
Baik, selamat pagi Sheryl dan juga Iqbal.
Pagi hari ini kondisi di sepanjang tol Cikampek, tepatnya di sekitar kilometer 17, kilometer 18 maupun kilometer 19.
Di mana kemarin di sekitar ini terjadi amblasnya jalan, tepatnya di kilometer 70.
Namun sejak tadi pagi kami berada di sini atau saya berada di sini, saya melihat langsung kondisi ablesnya jalan yang sempat membuat kondisi lalu lintas di kilometer 17 tersendat kemarin.
Saat ini sudah kembali normal.
Karena memang menurut keterangan resmi atau rilis dari Corporate Jasa Marga bahwa memang amblesnya jalan ini sudah ditangani dengan membuat penguatan dinding tanah sehingga memang amblesnya jalan sepanjang 10 km ini sudah bisa tertangani dengan baik.
Dan dapat saya informasikan bahwa saat ini kondisi lalu lintas ataupun juga kendaraan yang melintas di sepanjang tol Cikampek, tepatnya di sekitar kilometer 17, kilometer 18 dan di rest area.
Kilometer 19 sudah kembali normal seperti biasa.
Bisa terlihat kendaraan ramai lancar, tidak terjadi kemacetan maupun antrean kendaraan yang akan memasuki ke dalam rest area.
Dan di sekitar rest area di kilometer 19 sudah ada petugas kepolisian yang sudah berjaga-jaga sejak tadi pagi sekitar pukul 5.30 untuk mengatur ritme kendaraan yang akan masuk maupun keluar dari rest area ini.
Karena memang rest area atau tempat beristirahat memang selalu menjadi biang kemacetan di setiap tol ataupun juga di rest area.
Untuk itu aparat kepolisian mengatur dan juga akan memperlakukan sistem buka tutup rest area apabila terjadi penumpukan kendaraan di sini.
Baik, terima kasih Arman Helmi yang melaporkan langsung dari Cikampek, Tol Cikampek tepatnya.
Dan tadi memang sebenarnya saya sempat mengatakan juga bahwa ada informasi dari kawasan Puncak.
Begitu memang kawasan Puncak sendiri kalau saya lihat dari Waze sendiri sudah mulai mengalami kepadatan arus lalu lintas.
Terutama di gerbang tol yang memang biasa suka terjadi di akhir pekan.
Ya, mungkin orang-orang akan beralih ke sana. Nah, kita